Baik-baik saja kan?
Berwaktu-waktu aku mengasuh rasa.
Tak mungkin aku abaikan kata hati.
Ku harus jujur pada hatiku.
Aku udah cari kamu ke mana-mana.
Bahkan semua orang udah nyari kamu.
Sampai polisi juga udah nyari kamu, Bu Dewi.
Kamu ada di mana?
Bu Dewi ini sebenarnya ada obat.
Emangnya mama punya bukti?
Atas tuduhan mama terus ke aku, Ma.
Aku langsung dapet info dari polisi.
Kenapa sih, Ma?
Mama gak pernah sedikit pun percaya sama aku.
Emang seburuk itu, Ma.
Aku di mata mama.
Aku anak mama satu-satunya.
Dan aku ngurusin mama.
Bukan cuma mama.
Aku ngurusin rumah.
Aku ngurusin keluarga ini.
Aku ngurusin perusahaan.
Tapi Mama gak pernah sedikit pun percaya sama.
Aku, Ma.
Kamu pikir Mama bodoh?
Mama ribut lagi sama Nisa.
Udah gak kaget lagi kan?
Anak itu tuh emang kerjaannya selalu bikin kesel.
Tapi sekarang masalahnya apa lagi sih, Ma?
Dia tuh keterlaluan.
Dia udah berani bohongin Mama soal Dewi sama Abi.
Masa dia bilang tadi itu Dewi sama Abi ada di kantor polisi?
Ya ternyata mereka nggak ada, itu semuanya ngarang.
Kamu sendiri gimana?
Udah ketemu tempatnya Dewi?
Bobby sih sempat ngeliat Dewi, Ma.
Dan dia juga ngeliat Bobby.
Tapi pas Bobby samperin dia malah kabur.
Kok kamu gak tahan dia sih?
Harusnya kamu tahan, kamu ambil abinya.
Mama itu nggak peduli.
Dewi mau ngapain, mau di mana, Mama gak peduli.
Mama maunya cepat.
Maksudnya Bobby usahain.
Fahri cemas sekali memikirkan Abi.
Pasti dia sangat mengkhawatirkan Abi.
Aku harus bicara.
Karena ini semua demi Abi.
Setelah aku mendengar suara Dokter Fahri.
Alhamdulillah, Bu Dewi.
Bu Dewi berhari hari.
Berhari-hari saya udah coba nelpon Bu Dewi.
Coba hubungin Bu Dewi.
Semuanya baik-baik saja kan? Berwaktu-waktu aku mengasuh.
Abaikan kata hati, ku harus jujur pada hatiku. Aku udah cari kamu ke mana-mana.
Bahkan semua orang udah nyari kamu.
Sampai polisi juga udah nyari kamu, Bu Dewi.
Kamu ada di mana?
Mbok Dewi ini sebenarnya ada obat buat Abi.
Ini mau kau anterin ke Bu Dewi apa?
Mungkin sebaiknya kita ketemu.
Boleh, Bu Dewi.
Ya udah Bu Dewi, saya ke sana sekarang.
Bu Dewi, saya sudah sampai.
Bingung kenapa sih, Mas?
Cukup Reva aja.
Reva, kamu pergi dari sini.
Aku gak ada urusan sama kamu dan.
Kamu bisa tahu aku ada di sini dari mana?
Mas, aku akan selalu berurusan sama kamu.
Kita janjian loh di sini.
Masih aku nggak percaya kamu yang sengaja pertemukan aku dengan Reva.
Mas, semoga aja ini gak sia-sia ya, Mas.
Karena aku yakin Dewi juga berpikiran yang sama.
Tunggu, ini aneh banget, Reva.
Sejak kapan kamu akrab sama Dewi?
Dan kenapa Dewi melakukan ini?
Kenapa Dewi membuat seolah-olah saya akan ketemu sama dia?
Malah kamu yang datang.
Udah deh, Mas.
Gak usah pusingin sesuatu yang gak perlu kamu pusingin.
Yang penting itu sekarang kamu temenin aku dinner.
Kalau kamu ingin tahu tentang Dewi.
Kamu pasti penasaran banget kan?
Dewi di mana.
Dan kenapa Dewi minta?
Pasti ada alasan kuat Dewi melakukan ini.
Kalau bukan karena Dewi, aku sudah pergi ninggalin perempuan gak tahu malu ini.
Kamu pesan aja dari menu.
Ntar saya suruh orang beresin ini.
Aku berhasil membuat Mas Fari bertahan dan menemani aku dinner.
Semua rencana aku berjalan dengan mulus.
Semoga pertemuan Reva dan Dr. Fahri sukses.
Aku merasa sangat bersalah.
Tapi cuma Reva harapan terakhir yang bisa tolongin Abi.

namaku mengapain dengan crazinessnya

Ya.
Sampai kapan aku harus begini?
Bahkan sekarang aku sudah dicari oleh polisi.
Saya mau buat pengumuman tentang anak hilang.
Sebetulnya saya udah lapor sama polisi.
Tapi sampai sekarang belum ada hasilnya.
Mantu saya juga bantuin nyari.
Tapi dia kerjanya lelet sekali.
Saya maunya tuh yang gerak cepat.
Jadi setelah ini saya akan langsung kirim foto cucu saya ya.
Tolong dibuatkan selebaran.
Dan saya mau besok itu udah disebar di seluruh pelosok Jakarta.
Terutama di area taman kota dan kampung-kampung di sekitar situ.
Tolong ya, saya transfer uangnya sekarang.
Dan segera dicetak itu selebarannya, ya.